Ternyata bener.
Gue tuh gak pernah percaya sama omongan lu dari dulu.
Lo tuh sengaja kan?
Pengen ngambil Nino dari gue.
Aku punya suami.
Sebentar lagi saya dibukain.
Pa, aku takut, Pa.
Kok bisa ada ibu
Ini kenapa masih belum bisa dibuka sih?
Masih macet, Mas.
Gak bisa dibuka emang. Betul.
Denger papa nggak?
Papa, aku takut, Pa.
Kamu jangan panik ya, Rena ya.
Sekarang kamu mundur, nak. Mundur, nak.
Jangan panik ya, Nak. Ya, Mas. Eh, nggak apa-apa sayang, nggak apa-apa sayang. Ada papa di sini ya. Ayo, ayo keluar ya, nggak usah.
Kamu gak apa-apa kan? Pak, aku takut, untung Papa datang. Kamu tau gak sih, Mas?
Dulu aku pernah kekunci juga di kamar. Pas aku lagi main ke rumah oma yang ada di Bogor.
Aku kekunci di kamar seharian. Aku takut banget. Tapi untungnya ada papa. Papa langsung nolongin aku.
Rumah Bogor. Iya, Andin pasti di sana.
Aku kayaknya tahu Andin ada di mana. Aku pergi dulu cari Andin ya.
Maaf, saya permisi dulu. Ya, sayang.
Kenapa? Aduh, hati-hati ya lain.
Sekali, aduh. Kiko, aduh. Pak Al. Ya, Bu.
Maaf Pak, saya mau bicara sebentar sama Bapak.
Hari ini ada catatan hitam dalam pengawasan Pak Al dan Bu Andin. Karena Bapak telah berbohong kepada saya.
Bapak bilang Bu Andin sedang sakit, tapi ternyata Bu Andin tidak ada di rumah.
Dan Bapak juga sudah lalai membiarkan Rena di rumah hanya dengan pengasuhnya sampai terkunci di.
Kamar mandi. Kalau terjadi lagi, hak asuh Rena akan dipertimbangkan.
Memang saya sedang ada masalah keluarga, tapi saya pastikan semua akan baik-baik aja, Bu.
Mohon maaf, saya harus permisi. Saya harus cari istri saya.
Pelan-pelan sayang ya. Pasti sakit banget ya.
kamu ngapain di sini
Ngeliat aku ada di sini.
Sengaja pengen surprisein kamu.
Aku mau kasih tahu kamu.
Kalau aku masih perjuangin untuk dapetin kamu.
Tapi ternyata apa?
Kamu malah berduaan sama Mbak Andin di sini.
Kamu jangan salah paham ya.
aku mau kasih tau kamu
Mas Nino tuh juga udah gak ada hubungan apa apa lagi.
Ini semua salah paham.
Ternyata bener.
Gue tuh gak pernah percaya sama omongan lu dari dulu.
Lo tuh sengaja kan?
Pengen ngambil Nino dari gue.
Jaga omongan kamu, Elsa, ya.
Aku punya suami.
Tolong mengerti kalau ini semua hanya salah paham.
Bilang ke aku kalau ada proyek kerjaan itu.
Sebenarnya bukan buat itu.
Tapi ternyata kamu pengen ketemu sama Mbak Andin, ya kan?
Udah, Nino.
Kamu itu perempuan bersuami.
Kenapa ada di luar?
Kota sama suami orang.
Suami adik kamu sendiri.
Kamu gak sadar kamu udah nyakitin Elsa.
Apa segitu susahnya?
Melepaskan Nino untuk Elsa.
Ini kan adik kamu sendiri.
Kenapa sih harus begini?
Ini sama sekali nggak seperti yang kalian bayangkan kok.
Percuma juga saya jelasin.
Pasti kalian juga gak akan percaya.
Nino, gak usah kejar dia.
Ma, ini semua cuma salah paham.
Ngapain salahin dia?
Andin gak salah kok.
Terus kamu belain Mbak Andin.
lu ngerti gak
Mikirin perasaan aku.
Gak mikirin perasaan aku. Nino.
Aduh, jangan berantem di sini.
Malu dilihat orang.
Udah, sekarang kita periksa ke dalam ya.
Ayo, kamu anterin ke dalam istri kamu.
Ayo, ayo, nanti kita pergi.
Gue yakin Andin masih ada di sana.
Mudah-mudahan Papa Surya mau ngasih tahu deh.
Kenapa nggak diangkat?
Mama Sarah.
Halo, assalamualaikum, Ma.
Waalaikumsalam Al, ada apa?
Saya mau bicara sama papa.
Papa ada nggak, Pa?
Papa, oke. Sebentar ya.
Pak, saya mau tanya alamat.
Almarhum rumah neneknya Andin yang di Bogor, Pak.
Papa rasa lebih baik kamu kasih Andin waktu deh.
Kamu tunggu Andin aja.
Saya harus jemput Andin sekarang.
Kalau gitu papa nggak bisa bantu kamu.
Papa nggak bisa kasih tahu kamu ya.
Kalaupun papa nggak mau kasih alamatnya ke saya.
Saya akan tetap cari Andin.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.